Inilah penampakan singkong raksasa seberat 9 kg dengan panjang 65 cm dan diameter 57 cm.
Wah, gede banget ya.
Singkong dengan jenis oyeng ini ditanam oleh Wardiono, 50 tahun, warga Duku Sumber Kulon, Desa Sumber, Kecamatan Trucuk, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Dari sawah miliknya, ia berhasil memanen 5 singkong raksasa dengan ukuran berbeda.
Total berat keseluruhan mencapai 20 kg.
Sang pemilik mengaku untuk teknik penanaman tidak berbeda dengan tanaman ketela pada umumnya.
Namun untuk perawatan, dirinya memperbanyak penggunaan pupuk kompos dengan diberi jarak antar tanaman ketela satu dengan yang lainnya.
Saya timbang itu hampir 9.
Kilo yang satu, kan ada 5 itu.
Kemudian terus yang lain ada yang 4 kilo, ada yang 3 kilo.
Totalnya berapa, Pak?
Totalnya 20, sekitar 20-an satu batang.
Warga mengaku heran karena biasanya singkong jumbo yang sering dijumpai ukurannya sebesar lengan tangan orang dewasa.
Namun kali ini warga bisa melihat singkong raksasa yang berukuran lebih besar dari
Ikan ketela yang luar biasa bagi saya begitu.
Karena itu tadi ditimbang hampir 9.
Kilo, ya akhirnya saya juga tertarik.
Masalahnya ketela yang biasa itu hanya yang sudah dianggap besar, itu hanya sebesar lengan seorang dewasa.
Itu sudah dianggap besar.
Walaupun memiliki ukuran raksasa, singkong ini memiliki tekstur yang lembut dan rasa khas ketika sudah dimasak.
Hal ini membuat banyak warga tertarik menanam bibit singkong itu untuk ditanam di sawah mereka.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.